Dulu ini adalah kampung Susun Bayam yang bertetangga dengan Jakarta International Stadium di Jakarta Utara.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta berencana membangun 135 unit rumah yang akan memfasilitasi para pekerja pendukung operasional JIS.
Akibat pembangunan ini, sejumlah warga Kampung Bayam terpaksa digusur dari pemukiman mereka.
Penggusuran Kampung Bayam telah dimulai sejak Agustus 2000.
Saat ini Kampung Bayam sudah tak ada lagi.
Pada tahap awal penggusuran, pemerintah Provinsi DKI Jakarta telah memberi kompensasi kepada para warga ex Kampung Bayam.
Yang semua yang pada waktu itu pelaksanaan pada waktu di Kampung Bayam itu semua sudah diberikan kompensasi, ditawari ya.
Antara dia masuk ke rumah rusun.
Ataupun pindah ke tempat lain.
Tapi mereka rata-rata pindah udah ke tempat lain yang seperti itu ya.
Tidak ada yang mau masuk ke rusun.
Meski sebagian besar warga ex Kampung Bayam telah relokasi, masih ada 26 keluarga yang menetap.
Kini, mereka membangun rumah bedeng di bantaran rel kereta api karena belum menerima kompensasi dari pemerintah.
Jadi disebut sama pihak Jakpro kalau usaha kita usaha ilegal.
Yang kategorinya tidak masuk apa ya?
Di Pemprov itu kurang tahu lah apa kategorinya itu.
Akhirnya kita tidak dapat uang kompensasi warga KP.
Walaupun resum sudah keluar gitu, Mbak.
Saya mohon juga untuk pihak Jakpro untuk ya apa salahnya sih memberikan itu, kita juga akan hengkang kok dari sini.
Karena masih ada kendala.
Akhirnya kita ada yang di pinggir.
Pinggir rel lah sekarang kita bangun.
Saya sudah ke Jakpro, tapi tidak ketemu titiknya ya.
Menurut manajer proyek Jakarta International Stadium dari PT Jakarta Propertindo, Ari Wibowo,
Rumah yang dibangun untuk pekerja pendukung JIS juga bisa ditempati oleh warga ex Kampung Bayam jika warga memenuhi kualifikasi.
Menurut warga setempat, kualifikasi agar bisa tetap tinggal di kawasan eks Kampung Bayam termasuk fotokopi KTP.
Kartu keluarga, dan buku Bank DKI.
Karmel Mursalim, Arief Tidiawan, Jakarta.